Kita kembali ke Jakarta usai membersihkan lautan sampah di perairan Muara Angke.
Kini petugas kebersihan suku Dinas Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu.
Kembali disibukan dengan pembersihan tumpukan sampah yang mengotori perairan Cilincing, Jakarta Utara.
Dalam sehari setidaknya petugas mengangkut 15 ton sampah menggunakan 2 unit truk sampah.
Beginilah kondisi tumpukan sampah yang berada di belakang kawasan Berikat Nusantara, Cilincing, Jakarta Utara.
Tumpukan sampah ini terbawa arus angin barat sejak 2 bulan terakhir.
Karena kondisi sampah berada di atas batu karang, petugas terpaksa membersihkan secara manual dengan menggunakan tangan.
Dalam sehari, 30 petugas kebersihan dari suku Dinas Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu.
Mengangkut sekitar 15 ton sampah menggunakan 2 unit truk sampah.
Sampah kemudian dibuang ke TPST Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Sebelumnya, kondisi seperti ini juga terjadi di kawasan hutan mangrove perairan Muara.
sampah ini dibuang ke tpst bantar gebang kota bekasi

Sama rumah tangga. Kayu-kayu. Sekarang ada 20.
Bulan, 3 bulan sekarang. 3 bulan. Per hari ini berapa ini Pak? Ton Pak yang diangkut dari sini Pak? Per hari itu dua mobil sekitar 15 ton.
Ton ada.
Tumpukan sampah yang mencemari perairan di wilayah Jakarta Utara ini merupakan peristiwa yang rutin terjadi setiap tahun.
Saat terjadi arus angin barat.
Sampah umumnya berasal dari sampah rumah tangga.
Gunawan Sugro, Jakarta.